Gak apa-apa, Keles. Kalau lo cemburu itu tandanya lo tuh cinta banget sama Boy.
Ya emang wajar sih. Tapi gue khawatir wajar juga dong.
Masalahnya kan model itu juga cantik.
Dan gue juga gak mau kalau misalnya gue kelihatan kayak gak percaya di mata Boy.
Gue mau supaya Boy juga tahu bahwa gue percaya sama dia.
Sebentar ya, Bu, saya angkat telepon dulu. Iya.
Ya Neng, ada apa Neng?
Abah, Abah tuh lagi di mana sih? Udah malam gini belum pulang juga.
Abah tuh lagi diner, Neng.
Tah eta diner teh sama teman Abah.
Iya, Abah habis nagih hutang. Terus diajak makan sama teman Abah.
Yaudah Abah di mana Neng susulin ya.
Eh, kunaon Neng lapar? Biar Abah bungkusin aja ya.
Neng di rumah aja cicing ya.
Waduh, cilaka 13.
Ya lamun si Neng sampai datang ke.
Mah. Si Neng kan sayang pisan sama almarhum Ambuna.
Belum tentu si Neng bisa terima saya dekat sama perempuan baru.
Tuh kan, Abah pas lagi mikir kan, Abah mau bohong apa lagi sama Neng.
Eh, si Neng teh ulah buruk sangka wae atuh, Neng. Geus.
Neng diem aja di rumah bobo ya.
Neng bobo, Abah bawa kunci ieu.
Si Abah bener-bener ya bikin tambah curiga aja.
Hah? Kenapa nih?
Abah mau pulang, Abah bawa kunci sendiri.
Siapa? Siapa bawa kunci sendiri? Ya.
Udah kalau gitu tutup.

Lanjut.
Ya.
Wah, piraku urang sorangan.
Bejakeun ke siapa? Ah.
Siapa yang telepon Akang Abah?
Orok saya, Bu, maksudnya teh anak saya satu-satunya, udah gadis, udah beger lagi.
Cuman saya tetap anggap dia itu sebagai orang saya, maybe forever. Oh, Yes, selamanya.
Sayang pisan saya teh ke dia.
Tumben bahasa Inggrisnya bener. Asik ibu suka guyon.

Barusan teh dia nanya, Bu, saya teh di mana?
Dia teh khawatir pisan.
Soalnya selama ini teh saya tidak pernah pergi selain sama dia.
Atau sama teman-teman saya, Bu.
Jadi ya wajar lah biasa.
Ya kalau gitu kita pulang aja Akang Abah.
Yuk, kasian juga nanti ditungguin sama anaknya.
Anak saya juga udah nyampe rumah kayaknya. Oh, ayo tuh kalau.
Halo Clara yang feminim, Clara yang cantik.
Kamu belum bobo kan?
Baru mau bobo sih, Tante.
Cocok, cocok, baru mau kan berarti belum ya?
Clara, kamu tau gak? Tante tuh paling seneng sama perempuan yang tidurnya cepet.
Ih, tante mah gak cocok sama perempuan-perempuan yang suka keluar.
Terus pulangnya malem malem banget.
Tante berasa cocok.
Oh ya, Tante.
Tante itu mau ngasih kamu masukan.
Ya, masukan gimana caranya supaya bisa mengambil perhatian si Boy.
Tahu gak sih kamu?
Kayak sekarang nih.
Kamu iseng-iseng aja.
Kamu coba deh teleponin si Boy.
Kasih sedikit perhatian.
Halo Boy, kamu udah mamam belum?
Aduh Tante, maaf banget nih sebelumnya.
Soalnya takutnya kalau misalnya Clara maksain.
Ntar yang ada si Boy ilfil duluan sama Clara, Tante.
Aduh, kamu tuh ya.
Kamu itu bener-bener beda daripada yang lain.
Kamu ini bener-bener.
Kali ini pilihan macan bener-bener pas banget.
Daripada si boynya nanti ilfil sama kamu ya.
Ya udah, tante gak maksa.
Tante gak maksa, oke?
Jadi mendingan sekarang ya udah.
Kalau kamu bobo ya udah.
Ya sama-sama Tante. Makasih Tante ya.
Wow, ini baru beda.
Gak salah macan.
Ini baru keren.
Papa bakal kalah sama macan.
Masalah yang Boy sama Clara itu loh.
Yang model cewek itu.
Gue kepikiran banget deh.
Masa mereka janjian di coffee shop?
Berdua doang lagi.
Terus Boy bilangnya sama gue janjian sama mamanya.
Kok dia gak cerita apa-apa?
Padahal tadi gue sempet nelpon dia.
Terus dia cuma bilang kalau dia janjian sama mamanya.
Kalau menurut gue sih.
Lo jangan suuzon dulu, Re.
Lo mesti berpikiran tenang.
Karena siapa tahu aja.
Boy ketemu sama Clara kan?
Ada urusan kerjaan gitu yang belum kelar atau apa.
Iya sih, Sin.
Adriana tuh ngeyakinin gue banget.
Mamanya Boy itu emang bener mau jodohin.
Boy sama cewek itu.
Dan lo tau gak sih?
Malahan foto itu ternyata dari mamanya Boy sendiri.
Yang kirim ke Adriana.
Ya, bukan pacar tapi cemburu.
Gue tuh gak mau kelihatan cemburu kalau di depan Boy.
Gak apa-apa, keles.
Kalau lo cemburu itu.
Tandanya lo tuh cinta banget sama Boy.
Ya emang wajar sih.
Gue khawatir wajar juga dong.
Masalahnya kan model itu juga cantik.
Gue juga gak mau kalau misalnya.
Gue kelihatan kayak gak percaya di mata Boy.
Gue mau supaya Boy juga.
Tahu bahwa gue percaya sama dia.
Bentar deh, Re.
Kalau lo gak percaya sama Boy.
Lo sampai galau-galau begini.
Artinya lo tuh ragu sama cintanya Boy ke lo.
Jadi mendingan mulai sekarang lo percaya sama Boy.
Terus lo harus meyakinkan diri lo.
Kalau Boy tuh gak bakal mau sama cewek lain selain lo.
Gak percuma banget loh gue punya sahabat yang udah cantik.
Ye, yang namanya ngasih tahu orang.
Yang susah itu ngasih tahu diri sendiri.
Yaudah deh, kalau gitu sekarang gue kayak udah bisa tidur deh.
Kalau gitu gue juga mau tidur.
Kok gue jadi tambah curiga sama Abah?
Abah bilang mau nagih utang bantuin temennya.
Tapi kok pakaiannya rapi banget, wangi lagi.
Masa sih sekarang si Abah kerjaan sampingannya debt collector ya?
Gak mungkin banget.
Gue mesti tanyain Om Dudung nih.
Sardang, kalian mah tega.
Beberes sorangan saya teman tuan.
Apa sih dong?
Om atuh om.
Yang sebenarnya si Abah teh ke mana?
Kok belum pulang juga?
Eh, ari Neng.
Tadi kan Om Dudung bilang.
Om Dudung mah tidak tahu.
Jangan-jangan Om Dangdingdung ini.
Nyembunyiin sesuatu dari Neng ya?
Ya Allah, Neng.
Kita bertiga mah tidak tahu.
Siapa pergi ke mana ya?
Habisnya tumben-tumbenan si Abah pergi pulangnya malam banget.
Belum pulang-pulang malah.
Kan biasanya kalau keluar sama Om Dangdingdung terus.
Nih akhir-akhir ini teh ya.
Si kasep abah teh nih lagi suka alone aja ke sana ke sini sendirian.
Si Abah teh nggak mau ngajak kita bertiga.
Kalau siang karena nggak mau ganggu kerjaan di bengkel.
Kalau malam si Abah kasihan sama kita bertiga karena capek udah malam.
Makanya si aja abah jalan sendiri.
Ya tuh sana si Neng mah.
Ding, kumaha tuh si Abah?
Cek saya mah ya, si Abah lagi PDKT sama perempuan.
Ini mah sudah yakin.
Udah lah.
Belum tentu sate sarding.
Ini mah menurut mimpi dan penerawangan saya.
Udah ini mah.
Jiga dukun wae ente mah.
Mikiran awewe mah kolot ayeuna mah.
Geus we ayeuna mah.
Bray.
Hmm.